Presiden Joko Widodo membagikan paket sembako dan angpau lebaran ke warga Tambora Selasa sore.
Ribuan warga berdesak-desakan antusias mengantre guna mendapatkan sembako.
1.000 paket sembako dibagikan Jokowi kepada warga Tambora, Jakarta Barat pada Selasa sore.
Ribuan warga antusias mengantri dan rela berdesak-desakan guna mendapatkan paket sembako.
Selain membagikan paket sembako, Presiden Jokowi juga membagikan angpau lebaran kepada warga.
Setelah membagikan 1.000 paket sembako dan angpau lebaran kepada warga Tambora, Jokowi tidak memberikan keterangan kepada awak media.
Seorang warga mengaku sangat terbantu dengan pembagian sembako ini.